Wow. Duh. Ini ukurannya lebih besar daripada kepala saya.
Jujur kaget banget lihat croissant sebesar ini.
Wah, besar banget ya croissantnya.
Namun tenang saja, sebelum sampai ke meja penikmatnya, croissant dihangatkan dulu di dalam oven.
Ukuran croissant jumbo ini mencapai 45 cm.
Untuk menikmatinya pun sudah disiapkan secangkir cappuccino yang juga berukuran jumbo dan semangkuk coklat yang sudah dilelehkan.
Nah, tiba saatnya kita menikmatinya.
Rasa croissant itu gurih, lembut, renyah, apalagi dicocol dengan cappuccino.
Atau coklat seperti ini makin nikmat.
Nah, yang bedanya sensasinya ini benar-benar seru banget karena makannya super besar.
Nah, ini tuh bisa dimakan sampai 3-4 orang.
Untuk mencicipinya, Anda bisa datang ke resto yang terletak di pusat perbelanjaan di Jalan Sukajadi, Kota Bandung, Jawa Barat.
Seporsi croissant dibanderol Rp160.000.
Di sepanjang Jalan Garuda Kemayoran, Jakarta Pusat ini berjejer beragam makanan khas Nusantara lainnya.
Salah satunya kuliner khas Sumatera Selatan.
Pempek Sayangan menjadi salah satu pempek favorit bagi pemburu kuliner di kawasan Kemayoran.
Pempek yang dibanderol dari harga Rp8.000 ini memang sudah terkenal sejak lama.
Menu pempeknya yang lengkap.
Dan cuko yang sangat terasa ebinya ini bisa ludes hingga ratusan buah dalam semalam.
Oke, terima kasih, Mas.
Wah, pesanan saya udah datang nih, pempek dan juga ditemani dengan es lidah buaya.
Ini kita makan yang pedas-pedas dan juga ditemani dengan yang segar-segar.
Nah, di sini serunya kita bisa ambil cukonya tuh sepuas hati kita aja.
Misalnya buka.
Dibanjur dengan cukonya.
Seperti apa rasanya ini, dari wanginya aja udah kecium enak banget nih ya.
Kemudian ditemani juga dengan timun-timun yang segar-segar banget nih kelihatannya.
Ini Sumatera approve nih untuk pempeknya karena enak banget.
Teksturnya juga kenyal, nggak yang terlalu keras, dan cukonya mantap banget.
Selain pempek,
di sini ada juga tempat yang sangat mudah untuk menikmati

Seperti kerupuk keriting, kemplang, dan kerupuk Palembang pilus.
Dibanderol dengan harga yang ramah di kantong dari Rp12.000 hingga Rp30.000 untuk satu kantong.